Pemerintah DKI Jakarta menyiapkan ribuan unit rumah susun hingga tahun 2000.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengklaim rumah susun yang dibangun memiliki standar dan fasilitas lengkap.
Salah satu contoh rumah susun Jatinegara Barat, rumah susun ini disediakan khusus untuk warga yang terkena relokasi normalisasi Sungai Ciliwung.
Berisi 518 unit yang tersebar di dua gedung di 16 lantai ini, rumah susun dilengkapi fasilitas pendukung untuk keamanan dan kenyamanan warganya.
Di sini ada room controlnya ya, ada CCTV di ruang kontrol. Terus untuk pengamanan untuk yang pemadam kebakaran kita ada sprinklernya.
Terus di setiap unit itu kita taruh ampar, Pak, untuk pengaman kebakarannya.
Menurut Elis Sarpiah, warga
Pindahan Kampung Pulo sejak penghujung Lebaran lalu, Kompleks Rumah Susun Jatinegara Barat memiliki fasilitas mumpuni.
Serta pelayanan cepat tanggap.
Kalau sampai sejauh ini sih kemarin kebetulan di lantai 4 ada yang pindahan tuh, sempat bocor kamar mandi.
Tapi penanganannya tanggap, hari ini saya lapor langsung pengelola panggil tukang, 4 orang datang, besok udah beres.
Tanggap mereka, terus ditanya, sampai sejauh ini Ibu hambatannya apa, keluhannya apa, kita ada 24 jam.
Masalah air gitu kan, dikasih tahu ini gunanya apa.
Mereka tanggap, kebersihan juga mereka cepat, tapi mungkin karena baru sedikit ya.
Terus juga kalau listrik pas malam-malam mati, mereka ada siap.
Nah, lift yang saya gunakan tadi adalah salah satu fasilitas yang dapat dinikmati oleh warga baru penghuni Rusunawa Jatinegara Barat.
Biaya operasional yang murah, perencanaan fasilitas yang baik, serta lokasi yang cukup strategis.
Merupakan bahan pertimbangan yang kuat.
Bagi warga untuk ikut proses relokasi dan secara langsung mendukung ketertiban yang sedang digalakkan oleh pemerintah Provinsi DKI.